Kita kembali ke Jakarta, seorang polisi gadungan diamankan tim patroli Ditlantas Polda Metro Jaya.
Di arah timur Jalan Layang Nontol Kasablanka.
Tak hanya berpakaian layaknya polisi sungguhan, pria yang melakukan pungli ini.
Juga mengaku-ngaku anak dari seorang perwira polisi.
Diamankan tim Cakra Polis Respons Ditlantas Polda Metro Jaya.
Atas dugaan pungli atau pungutan liar.
Pria yang terlihat menggunakan atribut seragam Polantas dan kacamata hitam ini diamankan.
Di sekitar tanjakan arah timur Jalan Layang Nontol.
Saat didatangi tim Ditlantas Polda Metro Jaya.
Yosep mengaku sebagai anggota dan anak dari salah satu perwira polisi.
Tak tanggung-tanggung, nama Wakil Direktur Tindak Pidana Terorganisir Bareskrim
Kombes Tornagogo Sihombing dicatut. Sebagai pembelaan Joseph,
Saat diperiksa oleh tim patroli di Telantas Polda Metro Jaya.
Untuk meyakinkan petugas yang memeriksanya.
Joseph bahkan menunjukkan kartu tanda anggota dari perwira yang diakui sebagai ayahnya itu.
Dilansir dari detik.com,
Kombes Tornagogo yang sudah dikonfirmasi mengaku sama sekali tak mengenal.
Apalagi memiliki hubungan darah dengan Joseph.
Ia bahkan menyayangkan perilaku tak terpuji dari Joseph.
Yang menggunakan namanya, apalagi untuk tindakan melanggar hukum.
Usai melakukan interogasi di TKP,
Polisi patroli kemudian membawa Joseph untuk menjalani pemeriksaan mendalam di Polda Metro Jaya.
Dari tangan Joseph, polisi mengamankan beberapa hal.
Termasuk mobil minibus.
Kartu anggota Kombes Tornagogo saat masih berpangkat.
Serta uang yang diduga dari hasil pungli senilai Rp420.000.
Momen penangkapan Joseph ini direkam oleh petugas.
Dan telah dibagikan di akun Twitter resmi TMC Polda Metro Jaya.